Para kader Partai Gerindra dan PKS meresmikan sekretariat bersama menjelang Pilpres 2019.
Acara tersebut dihadiri sejumlah petinggi partai.
Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto menghadiri acara peresmian Sekretariat Bersama atau Sekber.
Partai Gerindra dan Partai Keadilan Sejahtera atau PKS.
Prabowo datang sekitar pukul 7 malam waktu Indonesia Barat.
Selain Prabowo juga hadir sejumlah elit partai lainnya.
Dalam pidatonya, Prabowo mengaku acara tersebut bukan inisiasi dirinya.
melainkan oleh para kader partai. Kita kerja, kita mengabdi kepada rakyat, kita jalankan demokrasi, kita memberi pendidikan.
Pendidikan politik, kita memberi pencerahan politik, saya kira itu. Ya. Dalam acara peresmian sekretaris bersama tersebut, Presiden Partai Keadilan Sejahtera tak tampak hadir. Kehadiran para pimpinan bisa maksimal dan bisa bersama-sama dengan calon presiden kita dan pimpinan partai yang lain. Tadinya ingin acaranya supaya bisa dijadwalkan ulang. Tetapi karena memang persiapannya sudah matang dan pimpinan partai.
Hadir juga Wakil Ketua Umum Partai Amanat Nasional Hanafi Rais.
Namun, ia mengaku kehadirannya hanya untuk memenuhi undangan saja. Ya, ini kan acara tadi kan.
Bukan deklarasi ya, acaranya acara yang santai, informal.
Dan betul-betul karena persaudaraan saja.
Kalau resminya pasti nanti akan ada forum yang berbeda. Ya.
Sekretariat bersama ini akan merumuskan langkah bersama termasuk komunikasi politik dengan partai-partai lainnya.
Dalam menghadapi Pilpres 2019 mendatang.